Ya, dipegangnya presidensi G20 atau Group of 20 menjadi bentuk apresiasi dan pengakuan negara-negara dunia bagi Indonesia.
Sekaligus jadi torehan baru sejarah karena untuk pertama kalinya Indonesia memegang presidensi ini sejak G20 dideklarasikan tahun 1999.
Dan dilaksanakan di tengah pandemi yang akan berlangsung, forum ini diharapkan menjadi solusi yang melanda dunia saat ini.
Yang mewujudkan pertumbuhan ekonomi global yang berkelanjutan, seimbang dan juga inklusif.
Kita lihat seperti apa sebenarnya G20 ini ya.
g dua puluh ini sendiri didirikan di bulan september seribu sembilan ratus empat puluh
Ini merupakan bentuk jawaban ketika zaman dulu mungkin kita mendengar istilah G7.
Negara-negara G7 yang dianggap tidak mampu mengatasi krisis ekonomi yang berlangsung di tahun 99 hingga tahun 2000.
Hingga tahun 2000, sehingga mereka membentuk negara-negara yang awalnya adalah berdasarkan dari menteri-menteri keuangan dan juga Bank Indonesia sendiri ataupun bank-bank dunia.
Ada negara-negara besar, terutama negara-negara Uni Eropa dan juga negara Amerika Serikat sendiri yang PDB-nya merupakan penyumbang PDB terbesar di dunia.
Perdagangan global ini rata-rata negara-negara seperti Asia Tenggara, kemudian juga negara-negara Timur Tengah banyak mengekspor seperti minyak bumi, gas alam ke negara-negara Uni Eropa dan Amerika.
Saya sebutkan tadi.
Ini merupakan hal yang menarik yang bisa kita cermati mengenai G20.
Kemudian negara-negaranya seperti apa saja?
Sebanyak negara-negara ini ada negara-negara besar, pasti ada Amerika Serikat, kemudian juga ada Brazil, ada Jepang, kemudian juga ada beberapa negara-negara seperti Kanada, Korea, ada bisa bayangkan bahkan Inggris juga negara-negara besar di benua Eropa.
Yang bergabung dalam G20 di mana PDB mereka cukup besar sehingga mampu mendrive pertumbuhan ekonomi dunia dan juga mempengaruhi kebijakan global terkait dengan kebijakan ekonomi.
Lalu kita lihat lagi apa lagi yang menarik yang kita bisa pelajari.
Nah, Indonesia di tahun ini menjadi presidensi dari 2000.
Presiden Xi sendiri sebenarnya kalau kita bicara mengenai G20, mereka tidak ada kantor pusat.
Berbeda kalau kita bicara mengenai PBB, kemudian kita berbicara mengenai ASEAN.
Presidensi itu adalah negara yang menjadi tuan rumah yang biasa dipilih setiap tahunnya.
Dan Indonesia kali ini menjadi negara presidensi yang menguasai untuk mengadakan tuan rumah atau host country.
Nah, ini adalah hal yang menarik karena kita bicara mengenai kenapa kita harus menjadi satu tidak eksklusif tapi inklusif seperti tadi merupakan policy ataupun kebijakan daripada G20.
Karena kita akan mendukung pemulihan ekonomi dunia yang secara global terpengaruh akibat pandemi COVID-19 yang sudah 2 tahun berjalan.
Ini salah satu hal yang menjadi.
Kemudian juga pembayaran di era digital.
Siapa yang tidak lagi menggunakan uang konvensional karena di era digital semua orang sudah menggunakan pembayaran secara e-money.
Dan ini harus dipelajari apakah nanti negara-negara tersebut akan menggunakan kebijakan yang sama untuk mengontrol masalah keuangan digital.
Kemudian pembiayaan berkelanjutan.
Ini adalah pembiayaan untuk negara-negara berkembang karena ketika kita bicara mengenai G7 sebelumnya.
Negara-negara berkembang dan negara-negara miskin tidak mendapat.
Kan banyak sekali kontribusi justru hanya menjadi sapi perah daripada negara-negara baju.
Dan diharapkan dengan G20 ini mereka bisa mendapatkan pembiayaan berkelanjutan sehingga mereka bisa membangun negaranya terutama terkait dengan kebijakan ekonominya.
Kemudian pembayaran lintas negara.
Apakah memang nanti akan dibahas mengenai keuangan satu mata uang karena di negara-negara Asia Tenggara sempat berpikir untuk menggunakan satu mata uang.
Kemudian inklusi keuangan.
Kemudian perpajakan internasional.
Kemudian kita lihat lagi yang menarik yang bisa kita pelajari.
Adalah peningkatan devisa negara.
Kemudian juga peningkatan PDB hingga 7,47%.
Ini adalah fakta penting G20 bagi Indonesia.
Kenapa ini penting bagi Indonesia?
Karena seperti saya katakan tadi, negara Indonesia merupakan negara yang juga menyumbang cukup banyak sekali dari segi pendapatan negara ke negara-negara asing.
Terutama negara Uni Eropa dan Amerika terkait dengan sumber daya mineral dan juga minyak bumi dan juga kelapa sawit.
Nah, kemudian ada 33 ribu tenaga kerja diharapkan bisa terbuka.
Tapi di satu sisi juga kita harus mempertimbangkan.
Terkait dengan adanya hal perdagangan terbuka kali ini mengakibatkan negara-negara asing juga bisa mendapat atau bisa mengirimkan pegawainya ke negara-negara berkembang.
Itu juga merupakan satu PR yang harus dipertimbangkan.
Terutama dengan tenaga tenaga asing yang masuk ke Indonesia akhir akhir ini.
Kemudian juga wisatawan mancanegara diharapkan 1,8 juta akan bertumbuh sampai 3,6 juta.
Tapi ini juga harus kita pertimbangkan, apakah di era pandemi ini target ini juga bisa tercapai.
Diharapkan kita bisa mendapatkan kebijakan ekonomi pariwisata dengan lebih memungkinkan negara-negara Eropa ataupun Amerika untuk datang ke Indonesia.
Terutama di Amerika Serikat sendiri.
Kita ketahui bahwa Amerika Serikat baru-baru ini masih tetap melarang warga negaranya datang ke Indonesia terkait dengan peningkatan kasus Omikron yang cukup signifikan.
Kemudian lapangan kerja sektor pariwisata, jutaan pekerja tanah air, terutama di Provinsi Bali.
Kemudian di kota-kota yang memang.
Mengedepankan sektor pariwisata sebagai pendapatan mereka.
Ini mereka sangat sekali membutuhkan adanya kebijakan terkait apa ke depannya daripada G20 pertemuan di Bali nanti.
Kemudian juga yang kita harus pertimbangkan adalah peran G20 bagi dunia.
Adalah penanganan krisis keuangan global.
Nah, kalau kita lihat di 2008 terjadi krisis keekonomian global yang mengakibatkan negara-negara berkembang.
Dan juga Amerika sendiri mengalami krisis moneter.
Bantuan internasional maupun juga Bank Dunia sendiri mengalami krisis sehingga tidak bisa memberikan bantuan ke negara-negara berkembang.
Kebijakan pajak ini juga menarik.
Karena kita harus mengetahui ada sempat terjadi peperangan mata uang antara Amerika dan juga China.
Pastinya juga berpengaruh pada negara-negara berkembang.
Nah, ini yang menjadi topik menarik juga untuk dibicarakan adalah penanganan pandemi COVID-19 saat ini seperti apa.
Apakah memang nanti ke depannya negara-negara berkembang mendapatkan bantuan?
Tidak hanya dari segi obat-obatan, vaksin, tapi juga bantuan soft loan dari pembangunan ekonomi dan juga infrastruktur.
Sehingga nanti mereka bisa terus berkembang meskipun ada beberapa kondisi di negara-negara berkembang yang mengalami kepayahan terkait dengan COVID-19.
Terutama di sektor pariwisata mungkin di Indonesia.
Ya, ini adalah semua peran-peran dari G20 yang memang menarik yang bisa kita perbincangkan.
Yang akan menjadi sebuah topik menarik.
Yang akan menjadi salah satu.
Headline yang akan diperbincangkan hingga beberapa bulan ke depan?